TR 59 tahun, warga Dusun Pendopo, Desa Liprak Kidul, Kecamatan Banyuanyar,
Kabupaten Probolinggo tewas diduga dibunuh tetangganya sendiri.
HA, 23 tahun pada Senin malam. Peristiwa itu diduga karena HA sakit hati setelah mendengar.
Ibunya mengaku telah diperkosa oleh korban seminggu yang lalu. Tersangka kemudian menghadang.
Korban yang baru saja pulang dari acara Maulid Nabi dan langsung menikam tubuh korban dengan pisau.
Beberapa kali. Masuk di sininya, terus di sininya juga ada ditusuk, ya, ditusuk, ditusuk terus korban. Setelah itu tersungkur, jatuh.
Sempat lari sih yang korban. Sempat lari, ternyata sudah tidak kuat. Tersangka HA kini telah ditahan polisi.
Beserta barang bukti sebuah pisau dapur diduga digunakan untuk membunuh korban.
Irsyak Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.